Mas Andrenya jadi depresi. Kayaknya dia nggak menerima kenyataan kalau Sita udah meninggal. Lalu? Ya Dewi ketemu sama dia secara
Sengaja. Terus dia langsung manggil Dewi dengan nama Sita. Dewi kan bingung. Tapi pas Dewi lihat fotonya, emang bener-bener mirip, Bu. Bedanya ya Sita pakai jilbab, kalau Dewi kan enggak. Ya sejak itu Mas Andre manggil Dewi dengan nama Sita.
Padahal Dewi udah jelasin, Dewi itu bukan Sita.
Tapi Mas Andrinya nggak mau percaya.
Terus mamanya sama neneknya minta Dewi pura-pura jadi Sita.
Ibu udah di rumah ya.
Kuburan itu, Wi.
Kuburan itu beneran, Wi.
Ibu nggak mimpi.
Ibu nggak mimpi, Bu.
Gadis yang bernama Sita itu udah meninggal.
Kenapa, Bu?
Ibu kenapa, Bu?
Ya Allah.
Bu, Ibu kenapa sih?
Apa hubungan ibu sama Sita?
Ibu kenal ya sama dia?
Tolong jawab pertanyaan aku.
Enggak, Ibu nggak apa-apa.
Ini ibu nangis kayak gini, terus tadi pingsan.
Pasti Ibu kenal.
Ibu gak kenapa-kenapa.
Ibu baik-baik aja.
Udah, kamu gak usah khawatir.
Gak mungkin ibu gak kenapa-napa sampai ibu nangis kayak gini.
Ibu nggak kenal sama yang namanya Sita.
Dewi nggak percaya, Bu.
Pasti Ibu kenal sama Sita. Dia siapa,
Bu, tolong jangan desak Ibu.
Apa jawaban ibu nggak cukup buat kamu?

Ibu kok malah marah sama Dewi?
Dewi. Ya Allah. Maafkan.
Maafin.
Ibu gak apa-apa.
Bu.
ibu kasih ibu
ibu gak apa apa
ibu hanya capek
Itu ya. Ya.
sampai tolong aku
aku belum bisa dibahas lagi
seperti itu ya
Mita pokoknya tugasnya itu.
Jadi yang lain.
Terus lihat tuh, lihat semua itu sudut-sudutnya tuh.
Sudut-sudutnya itu harus dibersihin dan jangan ada yang kotor.
Satu pun ini nih, semuanya itu harus bersih, jangan ada yang kotor.
Ya, ini nih semuanya nih. Semuanya ini bersih, bersih.
Dan tugas Mbak Ina itu adalah memasak makanan kesukaan Sita.
Ada sambal rujak, ada puding coklat, itu jangan terlalu manis.
Jangan lupa soto Kudus ya, soto Kudus harus ada.
Andre, ada apa ini?
Kemarin, kemarin, kemarin aku ketemu sama Sita.
Kemarin aku ketemu sama Sita, cuman gak tahu kenapa dia itu marah sama aku.
Mungkin aku yang salah kali ya.
Nah, makanya sekarang aku suruh Bi Ina sama Bi Mita supaya ngerjain semuanya.
Supaya pas dia datang.
Oh, dia tuh seneng.
Ini kenapa diem? Ayo.
Ayo kerjain dulu Pak ya, satu-satu. Ayo buruan, lari, lari. Lari. Mama, mama, mama, mama, mama.

Untuk.

mama duduk dulu
Mamanya duduk dulu sini.
Duduk.
Pasti aku bungkusin kado yang paling dia sukai.
Mama bungkusin kado yang ini.
Gimana maksudnya?
Kayaknya nanti dibuat yang ini mah.
Bu, ini buburnya dimakan.
Kamu kenal sama laki-laki itu di mana?
Katanya dia tunangannya Sita.
Dan dia emang tunangannya Sita.
Tapi pas mereka mau menikah, Sitanya meninggal.
Mas Andrenya jadi depresi.
Kayaknya dia nggak menerima kenyataan kalau Sita udah meninggal.
Ya Dewi ketemu sama dia secara nggak sengaja.
Terus dia langsung manggil Dewi dengan nama Sita.
Tapi pas Dewi lihat fotonya, emang bener-bener mirip, Bu.
Bedanya ya Sita pakai jilbab.
Kalau Dewi kan enggak.
Ya, sejak itu Mas Andre manggil Dewi dengan nama Sita.
Padahal Dewi udah jelasin, Dewi itu bukan Sita.
Tapi Mas Andrinya nggak mau percaya.
Terus mamanya sama neneknya minta Dewi pura-pura jadi Sita.
Jadi Dewi tinggal di situ, pura-pura jadi Sita, ngerawat Mas Andre.
Sekarang ibu ngerti kan?
Kenapa Dewi tinggal di situ?
Cuma nolong Mas Andre aja biar cepet sembuh.
Ya, Ibu ngerti sekarang.
Tapi masalahnya keluarga Sita ada di mana?
Masa sih mereka membiarkan aja kamu pura-pura jadi Sita?
Oh, kalau soal itu sih Dewi nggak tahu.
Soalnya Dewi belum pernah dikenalin.
Keluarganya Mas Andre juga nggak pernah bilang apa-apa soal keluarganya Sita.
Buset dah. Nonila kenapa makin dilihat makin
Ya udah dicek itu kenapa mobilnya.
Bentar ya, Non.
Itu Non, cuma nabrak trotoar doang, penyok dikit.
Dodol Garut, dasar bego lo.
Udah, lu mulai hari ini gue pecat, tau gak?
Jangan, Non, masa dipecat sih?
Saya juga nabrak baru sekali, Non.
Ah, pala lo peyang sempurna dari mana?
Hah? Dengkul lu yang sempurna kali.
Denger ya, sekali lagi ya lo buat kesalahan dan lo nabrak-nabrak kayak gini ya.
Non, jangan, Non. Jangan dipecat dong, Non. Non.
Ayo dong Non, jangan dipecat ya.
Ah, diem ah. Udah nyetir aja.
Belum dipecat kan? Udah berisik banget sih lo jadi supir.
Awas ya sekali lagi ya.
Apa sih yang bikin jalanan?
Ya Allah, kenapa jalan seperti ini yang Kau berikan pada hambamu ini?
Kenapa harus kau ambil putriku yang satu lagi?
Yang bahkan aku belum sempat memberikan segenap kasih.
Sayangku untuk dirinya.
Yang bahkan dia belum sempat mengenal aku, ibu kandungnya sendiri.
Sita adalah darah dagingku sendiri, ya Allah.
Putri yang sangat aku cintai sepenuh hati.
Walaupun kami harus terpisahkan.
Putri yang selalu aku ucapkan dalam semua doa-doaku.
Maafkan kalau kita harus berpisah.
Ini demi kebaikan kamu.
Demi kesehatan kamu.
Kamu jangan marah sama ibu.